Ya, inilah offline store atau toko fisik The Same E yang dibuat khusus oleh YG Entertainment untuk penggemarnya di kawasan Hapjeong-dong, Korea Selatan.
YG Entertainment merupakan salah satu agensi hiburan terbesar di Korea Selatan yang menaungi boy band, girl band terkenal seperti Big Bang, Blackpink, iKON, Treasure, dan lain-lain.
Bagi Anda yang penggemar K-pop, terutama bagi Anda penggemar Big Bang dan juga Blackpink, iKON ataupun Treasure, mungkin ini adalah surga bagi Anda karena saya sedang berada di toko souvenir yang tepat berada di depan gedung YG Entertainment, yakni The Same MD Shop.
Anda bisa membeli semua souvenir dari band-band ataupun girl band dan boy band yang kalian sukai, mulai dari lightstick, CD album, hingga action figure dari mereka.
Tak hanya album musik, The Same E juga menjual barang-barang yang resmi dikeluarkan grup musik di bawah naungan YG Entertainment.
Harganya pun bervariasi mulai dari Rp100.000 hingga jutaan rupiah.
Deretan pajangan dan rak disusun sedemikian rupa untuk memudahkan Anda mencari barang yang diinginkan.
Anda mengalami kesulitan, ada dua penjaga toko yang siap membantu Anda.
Selain itu, di tempat ini juga terdapat kafe untuk para penggemar.
Harga makanan dan minuman di sini mulai dari Rp50.000 hingga Rp70.000.
Anda juga bisa berfoto dengan latar dinding kafe yang dilengkapi dengan poster-poster grup musik di bawah naungan YG Entertainment.
Dari tempat ini, kemegahan gedung YG Entertainment juga bisa langsung terlihat.
Jika beruntung, Anda bisa melihat langsung artis-artis YG.
Yang sedang memasuki ataupun keluar dari gedung.
The Same E merupakan salah satu cara YG Entertainment membangun ikatan dengan fansnya.
YG Entertainment mengatakan The Same E yang dibuka pada Juni 2021 ini.
Dibangun agar para penggemar punya tempat yang layak untuk menunggu para artis.
Nah, untuk para YG Stan, ini merupakan tempat yang wajib Anda kunjungi di Korea Selatan.
Kus Indra, Hapjeongdong, Korea Selatan.